Dan kita beralih ke informasi lainnya. Orang-orang keturunan Indonesia berjuang menjaga identitasnya di sebuah negara kecil bernama Kaledonia Baru.
Di kepulauan yang terletak di pinggir selatan Lautan Pasifik itu, diaspora Indonesia mempertahankan sejarah dan budayanya.
Mereka menjaga bukti-bukti kedatangan mereka 122 tahun lalu sembari menjalankan tradisi yang diajarkan secara turun-temurun.
Dan informasi ini sekaligus mengakhiri jumpa kita di CNN Indonesia Today kali ini. Saya Lady Malino.
Dan saya Alfian Raharjo, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa.
Perempuan ini bernama Catherine Adi, warga negara Prancis.
Sepanjang hidupnya, Catherine tinggal di Kaledonia Baru.
Ia mengaku tidak banyak mengetahui sejarah keluarganya.
Yang ia pahami, kakek buyutnya keturunan Medan, Sumatera Utara yang datang ke Kaledonia Baru pada tahun 1900.
Catherine yang tidak fasih berbahasa Indonesia ini kini bekerja sebagai penjaga arsip sejarah di kantor arsip Numea, Kaledonia Baru.
Melalui profesinya, Catherine justru mengetahui banyak tentang sejarah kedatangan orang Indonesia di Kaledonia Baru yang disimpan dalam 500 kotak arsip.
pada tahun seribu sembilan ratus tiga kerja mereka terbentuk
Kedatangan gelombang pertama orang Indonesia di Numea, ibu kota Kaledonia Baru, berisi orang-orang dari Pulau Jawa.
Pemerintah Prancis ketika itu bekerja sama dengan pemerintah Belanda membawa mereka sebagai kuli atau pekerja kasar.
Dengan menggunakan kapal Saint Louis, perjalanan laut ditempuh selama 23 hari hingga akhirnya mendarat di pelabuhan Orphelinat di Noumea.
Sejarawan keturunan Indonesia Marcel Maggie mengungkapkan.
Pengiriman orang-orang Jawa ke Kaledonia Baru terjadi puluhan kali hingga jumlahnya mencapai ribuan orang.
Mereka tinggal menyebar di pulau seluas 18 ribuan kilometer itu, berbaur dengan pekerja kasar lain dari berbagai negara.

mereka dikatakan memiliki kontra selama lima tahun dan setelah lima tahun mereka kembali ke rumah mereka

Bien souvent, il n'y avait pas assez de personnes pour entrer. Pada
1946 sejarah berubah seiring kekalahan Prancis pada Perang Dunia Kedua.
Penduduk di negara koloni Perancis seperti Kaledonia Baru mendapatkan kebebasannya.
Dibukanya konsulat Indonesia di Kaledonia Baru pada 1951 menjadi sejarah yang tak terlupakan.
Melalui konsulat di bawah pemerintah Presiden Soekarno inilah.
Gelombang pemulangan warga keturunan Indonesia terjadi.
Sebagian memilih pulang ke Indonesia, sementara sebagian lain memilih menetap dan beranak pinak sebagai warga negara Prancis hingga tahun 2018 ini.
Keberadaan warga keturunan Indonesia di negara ini bersanding secara harmonis dengan etnis-etnis lain yang juga tinggal di tempat ini.
Bahkan, keturunan Indonesia tetap mempertahankan budaya dan tradisi asal mereka.
Salah satunya Persatuan Masyarakat Indonesia Kaledonia Baru atau PMIK.
Berbagai kegiatan digagas komunitas ini, seperti belajar alat musik, tarian, membatik, hingga memasak masakan Indonesia.
Di Wisma PMIK kawasan Robinson, kursus membatik dan memasak masakan Indonesia dilakukan.
Di tempat ini juga digelar latihan menari tradisional, memainkan musik gamelan hingga membuat angklung, alat musik asal Jawa Barat.
Hasilnya cukup memuaskan.
Ragam budaya Indonesia semakin banyak diminati.
Bukan hanya oleh keturunan Indonesia, tapi juga masyarakat Eropa di Kaledonia Baru.
Karen Cardillac, warga negara Prancis, salah satu yang bersemangat untuk mengikuti kursus memasak beserta sekitar 30 orang lainnya.
saya ingin belajar untuk membuatnya di rumah
J'aime tous les plats indonésiens.
Sont bons, je veux apprendre à faire les paillettes. Les paillettes cacahuètes, les paillettes aux lentilles, c'est trop bon.